Enggak, gini, jadi ini kita baru mengumpulkan data-data jalan-jalan kabupaten dan kota.
Jalan-jalan provinsi yang rusak parah.
Karena anggaran yang ada di provinsi maupun kabupaten kota.
Tidak banyak diarahkan kepada pembangunan infrastruktur.
Dan itu hal yang sangat penting sekali.
Begitu jalan rusak, apalagi jalan produksi, akan mengganggu yang namanya komoditas itu.
Sehingga barang itu tidak bisa bersaing dengan provinsi lain, daerah lain, atau negara lain.
Ini yang kita harus tahu semuanya manfaat.
Infrastruktur ada di situ.
Saya ingin memastikan, saya besok mau melihat betul apakah yang ada di video.
Apakah yang ada di media itu benar atau enggak benar.
Besok jalan jam berapa, Pak? Jalan jam berapa?